pemerintah pusat pupr
Pengerjaan normalisasi ini dilakukan oleh pemerintah pusat.
Dalam hal ini Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, PUPR.
Sebelumnya, pengerjaan ini sempat terhenti selama 2 tahun.
Dan baru dikerjakan sepanjang 16 km dari total 33 km.
Pemerintah pusat PUPR akan menyiapkan anggaran untuk fisiknya.
Tinggal sekarang tugasnya pemerintah DKI Jakarta.
Untuk mempercepat pembebasan lahan.
Program normalisasi 2 tahun lalu dikerjakan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di bawah kepemimpinan Basuki Cahayapurnama.
Adapun sebelumnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Di bawah kepemimpinan Anies Baswedan.
Masih meyakini bahwa program naturalisasi.
Menjadi solusi yang tepat untuk mengatasi banjir.
Naturalisasi dan normalisasi bukan hanya perbedaan istilah.
Namun ada perbedaan yang cukup kontras antar keduanya.
Kendati sudah menyepakati dengan pemerintah pusat.
Untuk melanjutkan proyek normalisasi.
Pemprov DKI Jakarta masih merencanakan program naturalisasi di Sungai Jakarta.
Bahkan rencana ini sudah masuk anggaran daerah.
Kita akan minta normalisasinya diselesaikan.
Naturalisasi itu sudah ada dalam peraturan Menteri PU.
Jadi kita tinggal laksanakan aja.
Sementara itu, pengamat tata kota,
Yayat Supriyatna mengatakan bahwa kondisi DKI Jakarta
Baik untuk mengkombinasikan antara kedua program.
Baik itu naturalisasi dan normalisasi.
Asal pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Punya anggaran yang cukup serta kesiapan.
Untuk merelokasi warga di bantaran kali.
Kebijakan sudah seharusnya memprioritaskan kepentingan masyarakat.
Oleh karena itu sebaiknya tidak tersandera janji politik di masa lalu.
Aspasia, Soni Sulistyo, Jakarta.